Sekarang artinya udah jalan 3 tahun, udah berapa banyak yang kamu datangin tuh fansign, online, offline? Wah, udah banyak banget sih, Kak. Kayaknya lebih dari 30 kali mungkin ya. 30 kali, oke. 30 kali berarti kalau 3 tahun, ya 3 tahun kurang ya, setahun itu berarti kamu bisa lebih dari 10 kali kayaknya ya. 3 tahun gitu.
Apa sih yang biasanya menjadi interaksi di dalam fansign ini kan?
Di dalam fansign, minta tanda tangan.
Tapi sebenarnya apa yang ada di fansign ini?
Ya, yang pasti kan tanda tangan itu.
Sama itu tuh jadi ajang kita sebagai fans sama idolanya.
Buat berinteraksi, bisa ngobrol apa pun yang kita mau.
Dan bisa bercanda-canda kayak gitu, Kak.
Oke, jadi boleh pegangan tangan?
Emang biasanya durasinya berapa lama tuh?
Satu fans dengan idolanya?
Kalau misalnya per member itu biasanya.
Kalau fansign langsung ya, Kak, ya.
Biasanya itu 1 sampai 2 menit.
Kalau lagi offline tuh sebenarnya pinter-pinternya kita aja.
Ngelama-lamain sama membernya.
Staff suruh cepetan nih pindah ke samping.
Tapi kalau kita tetap kayak.
Enggak, entar dulu gitu.
Itu bisa lebih lama, Kak.
Cuma kalau misalnya nurut banget sama staff ya jadinya cepat kayak gitu.
Ya sebenarnya nggak boleh sih.
Cuma ya udah gitu.
Itu biasanya dibatasin per member 1 menit.
Oh, per member 1 menit.
Biasanya apa yang diomongin, kemudian pengalaman paling seru?
Karena aku lihat di salah satu dokumentasi kamu.
Kamu kayak ngasih belangkon.
Itu blangkon bukan sih?
Iya, betul banget, Kak.
Itu fansign aku pertama kali sama AB6.
Pas mereka baru debut bulan Juni 2019.
Itu pertama kali aku ketemu mereka.
Dan aku juga udah dari Indonesia tuh waktu itu sengaja banget.
Jaga-jaga, kayaknya aku bakalan fansign nih sama AB6IX.
Jadi aku bawa blangkon.
Terus ya udah aku kasih ke yang membernya namanya Dewi.
Terus dia nanya ini apa dan dipakainya buat siapa gitu.
Aku jawab aja, ini biasanya pangeran-pangeran pakai nih di Indonesia kayak gini.
Terus dia nanya juga.
Cara kalau misalnya kita salam ke orang Indonesia tuh kayak gimana.
Terus sampai apa namanya?
Attitude-nya kayak gimana.
Gestur tubuhnya gitu.
sebenarnya dia baik banget sih kak kalau misalnya si dewi itu
Tapi kalau sama yang lain biasanya interaksinya aku sesuaiin sama karakteristik idolnya.
Kalau misalnya idolnya gampang nih digombalin atau digodain gitu.
Nah, kita pasti suka bercanda-bercanda.
Tapi kalau misalnya membernya itu serius ya omongannya lebih ke serius dan kehidupan sehari-hari gitu sih, Kak.
Oke, dari dokumentasi kamu.
Kayaknya untuk satu idol itu kamu udah lebih dari satu dua kali ikut event.
Artinya dengan kehadiran, loh kok dia lagi gitu?
Ya kalau untuk AB6 karena aku ngikutin mereka dari baru debut sampai sekarang.
Yaitu udah 3 tahun yang tadi udah di-mention.
Itu alhamdulillah member AB6 udah pada inget aku.
Dan aku sempat tahun lalu kayak vakum agak lama nggak ketemu sama mereka.
Nggak datang ke fansign mereka.
Terus pas pertama kali Januari kemarin aku datang lagi, mereka semua kaget kayak nanyain.
Kamu ke mana aja? Kamu ada di Korea selama ini, ke mana aja?
Kamu gak datang, kamu masih dukung kita kan?
Nanyain aku panjang lebar kabar aku.
Jadi mereka tuh pay attention, pay to details banget ya dengan fansnya ya.
Karena nggak semua orang, nggak semua fans itu bisa ikut gitu.
Sebenarnya gimana sih caranya?
Bener nggak harus beli banyak banget album?

Bener sih, Kak.
Itu sebenarnya kan konsepnya mereka bilang undian.
Cuma sebetulnya walaupun basicnya undian.
Tapi kan kayak kita kalau beli satu album itu berarti dapat satu tiket buat apply undiannya gitu, undian fansign-nya itu.
Cuma kalau misalnya semakin banyak kita beli album, berarti semakin banyak tiket yang kita dapetin.
Jadi tetap basicnya sih lebih banyak, pasti itu lebih kesempatannya lebih besar lah untuk menang undiannya.
Jadi ya kayak gitu harus beli album sebanyak-banyaknya.
Berapa album yang kamu beli selama ini?
Nih untuk bisa dapat fans.

untuk bisa dapet fansign
Aduh, kalau ketahuan mama bisa dimarahin nih.
Tapi ya puluhan sampai ratusan.
Hah? Ratusan? Oke.
Udah beli banyak banget, udah beli ratusan album gitu, terus nggak dapet tiketnya? Aku.
Aku pernah AB6, jadi kenapa aku nggak pernah nyebut nominal yang jelas gitu.
Kayak aku beli fansign album segini gitu.
Karena aku pernah beli fansign AB6IX dengan jumlah yang sama kayak biasanya, tapi aku nggak.
karena aku pernah beli fansign ab enam ix dengan alamat yang jelas gitu
Mungkin teman-teman sekarang K-popers yang pengen juga kayak kamu kan punya idol masing-masing, mau.
Trik-triknya gitu mungkin.
Buat tips and trick paling penting tuh budgeting sih, Kak, bener.
Karena kan kita harus punya budget sendiri dan tips yang paling aku selalu aku lakuin adalah.
Nabung terus sampai bisa beli album jumlahnya yang kira-kira cukup buat masuk fansign.
Jadi jangan cuma nanggung kayak beli cuma 5, cuma 3 album.
Itu kayak lebih ke buang-buang uang gitu, Kak.
Mending kayak ditahan comeback album yang sekarang kita nggak fansign.
Tapi nanti di kemudian hari kita bisa lebih banyak beli album dari hasil tabungan yang kita tabung itu yang kemarin.
Jadi ya jangan setengah-setengah lah ibaratnya kayak gitu.
Dan itu juga memotivasi aku buat bikin bisnis, buat nabung, jadi lebih rajin gitu kalau ngumpulin uang karena mau fansign itu.
Oke, nah ini kan kamu beli banyak banget ya, puluhan ratusan, oke lah ya, dapet tiket fansign.
Terus habis itu albumnya mau diapain?
Biasanya aku bukain, aku kumpulin PC-PC.
Aku koleksi tuh photocard photocardnya, tapi ntar sisanya aku jualin dengan harga murah buat ngebantu temen-temen.
Yang emang lebih gimana ya, lebih butuh untuk beli album yang lebih murah kayak gitu. Jadi semakin membantu sesama fans.
Oke, nah ngomongin soal fansign, ini kan sekarang karena mungkin masa pandemi mungkin tren fansign ini beralih ya dari.
Dari yang offline jadi daring atau online.
Nah, interaksinya gimana sama idola?
Kalau kamu mungkin diuntungkan karena kamu belajar bahasa Korea.
Kamu bisa berbahasa Korea.
Nah, buat orang-orang yang ada kendala bahasa kayak gini gimana tuh?
Sebenarnya aku ngeliat teman-teman aku yang nggak bisa bahasa Korea, itu mereka biasanya bikin skrip dulu tuh, Kak.
Jadi misalnya dia mau bikin script pakai bahasa Indonesia dulu atau bahasa Inggris dulu.
Terus dia tanya nih sama temennya yang bisa bahasa Korea. Jadi nanti ditulis pakai tulisan Latin, pakai alfabet walaupun bukan Hangul gitu, terus dihafalin.
Tapi kalau misalnya saran aku lebih baik belajar bahasa Korea aja biar bisa ngerti nih idolnya ngomong apa, karena kan.
Kalau misalnya kita cuma ngomong terus nggak ngerti kan percuma juga kan.
Atau kalau pakai bahasa Inggris sebetulnya nggak apa-apa sih.
Cuma ya kadang-kadang ada idol yang nggak bisa, mereka cuma ngerti tapi nggak bisa ngomong balik balas ke kitanya gitu.
Jadi nggak ada salahnya buat belajar bahasa Korea. Bisa jadi motivasi juga.
Oke. Nah, 2 tahun pandemi ke belakang kan, kayaknya fansign ini udah mulai berubah nih ya.
Walaupun mungkin di Korea sendiri aku lihat tadi di dokumentasi kamu event online ya, tapi tetap ada pembatasan.
Tapi mungkin sekarang lebih banyak benar benar online atau secara daring.
Ya, apakah ini juga akan dibaca trennya oleh mungkin idol, manajemennya, labelnya, mengingat situasi yang sekarang khususnya di Korea Selatan kan masih dibilang cukup tinggi case-nya.
Iya, kalau dari segi marketing sama selling album sih harusnya ya Kak dipertahankan, karena kan kalau fansign online kan nggak cuma fans apa Korea doang yang bisa beli, jadi kan bisa ikutan fansign.
Tapi seluruh dunia bisa ikutan fansign karena online lewat video call.
Jadi harusnya sih fenomena fansign online ini harusnya dipertahankan buat naikin sales album dan juga buat semua yang di seluruh dunia fans-fans bisa ikutan fansign juga.
Dan kalau AB6 juga sekarang udah nerapin ada fansign online dan juga ada fansign offline di hari yang sama kayak gitu.
Oke deh. Oke, seru banget. Kiki, terima kasih untuk pengalamannya sharing.
Informasinya yang mudah-mudahan bermanfaat untuk K-popers lain yang nonton malam hari ini, pemburu fansign.
Kamsahamnida, Kikishi. Terima kasih. Selamat malam.
Oke, kita kembali lagi ke Mayfrey. Mau sisihkan uang jajan buat dapat satu tiket fansign?
Antara dua ya, antara deg-degan karena tadi diceritain sama Kiki bahwa ratusan dia aja sampai takut dimarahin ibunya kalau sampai ketahuan.
tapi di sisi lain itu adalah pengalaman yang bisa dibilang kaya apa ya ya kayaknya itu juga harusnya dikendalikan gitu ya

Kalau kita udah ngefans banget, bisa berhadapan langsung, bisa salaman, apalagi bisa di-notice sama idol.
Siapa yang nggak mau? Dengan judul HL Headline Gak Jajan Demi Fansign.
Gak jajan demi fansign, benar banget. Oke, thank you banget Mayfrey. Kita ketemu lagi ya di Korean Corner minggu depan.
Terima kasih, selamat malam Tiffany.